Semua schedule harus dipenuhi karena kalau ada pengunduran penghitungan, pengunduran dan lain-lain patut kita curigai.
Pak Ganjar kan bilangnya dikunci suaranya di 17%.
Gus Imin merasa dikunci juga nggak di 20%? Saya.
Terus terkait Sirekap yang ditutup oleh KPU, pandangan PKB?
Pokoknya penundaan pergantian sistem di tengah jalan itu warning, lampu merah harus kita curigai.
Pasti ada sesuatu di balik itu.
Dan itulah yang harus dibongkar oleh Komisi 2 maupun oleh angket.